Jembatan Wonokromo di atas aliran Sungai Jagir, Surabaya.
Senin sore ramai didatangi warga.
Fenomena ikan mabuk kembali terjadi.
Di mana banyak ikan yang muncul ke permukaan sungai dan mudah ditangkap.
Menurut warga, ikan mabuk disebabkan karena pergantian cuaca.
Yang kini masuk ke musim penghujan.
Beberapa warga mampu mendapatkan tangkapan ikan yang cukup banyak.
Hingga satu keranjang.
Jenis ikan yang terjaring rata-rata adalah ikan mujair dan ikan nila.
Warga mengaku akan menjual ikan-ikan hasil tangkapan.
Dan sisanya akan dikonsumsi sendiri.
Adanya fenomena ikan mabuk ini membuat warga sangat antusias.
Untuk mendapatkan ikan sebanyak-banyaknya.
Meski belum mengetahui aman atau tidaknya bagi kesehatan.
Jika ikan mabuk tersebut dikonsumsi.